Nah, sama temen saya aja nih, Bang.
Kasian dia belum narik soalnya.
Lindungilah motor saya.
assalamualaikum pak sofian
Bunga.
Pelan-pelan.
Assalamualaikum Pak Sopian.
Saya mau minjem dasi, Pak.
Kenapa di sini, Be?
Babe nggak mau dianterin ke rumah emak?
Kagak usah, gua di mari aja.
Gue udah di depan.
Kamu di rumah kan?
Lagi di luar.
Kamu di restoran seafood Kepiting Merah Muara Karang.
Kamu sama Amin.
kamu sama amin
kamu sama amin
kamu sama amin
kamu sama amin
Aku.
kamu sama amin
Ya.
kamu sama amin
Bang.
kamu sama amin
kamu sama amin
Bang.
kamu sama amin
kamu sama amin
kamu sama amin
kamu sama amin
kamu sama amin
Kamu jangan marah ya.
Kamu masih kesel?
Nggak jadi makan malam sama Neng Ani.
Masya Allah, motor saya mejret atuh euy.
Maaf bang, saya lagi nggak narik. Temen saya aja ya, ini motornya.
Nah, sama temen saya aja nih, Bang. Kasian dia belum narik soalnya.
Ya Allah, lindungilah motor saya ya Allah.
Lagi nyari lowongan pekerjaan.
Ih, udah makan belum?
Ya udah, ke sini aja ya.
Siap, Teh Ani.
Lo keberatan narik gue?